Selanjutnya, saudara, datang dari calon wakil presiden yang juga wali kota Solo, Gibran Rakabuming Raka.
Yang mengatakan sampai sekarang belum ada pembicaraan soal Presiden Jokowi yang diusulkan untuk memimpin koalisi.
Menurut Gibran, semua masih menunggu karena belum ada keputusan resmi hasil pemilu dari KPU.
Sementara sejumlah langkah hukum dari paslon lain tengah disiapkan.
Ya, silahkan bertanya kepada orang yang mengusulkan ya.